Kita di Bali hari ini, tentu Indonesia berharap dunia dapat saling bergandengan tangan.
Secara berkesinambungan untuk dapat memperkuat komitmen kolaborasi.
Dalam mengatasi tantangan global terkait air.
Yang mulia, air adalah sumber kehidupan.
Air juga merupakan simbol keseimbangan dan keharmonisan.
Namun, jika tidak dikelola dengan baik, air juga dapat menjadi sumber bencana.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Forum Air Sedunia ke-10 secara resmi saya nyatakan dibuka.